Windy Cantika Aisah mulai mengenal dunia angkat besi.
Di saat masih berusia 8 tahun.
Seperti pepatah, buah jatuh tak jauh dari pohonnya.
Minat dan bakat Windy di olahraga angkat besi.
Didapat dari Siti Aisyah, ibu kandungnya sendiri.
Siti Aisyah adalah mantan lifter nasional Indonesia.
yang juga pernah menjadi juara dunia di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh

Diceritain sama mama, dulu mama waktu juara dunia tuh kayak gini, pergi ke Amerika kayak gini, kayak gitu.
Jadi di situ, wah seru nih kayaknya pengen gitu.
Latihan yang dijalani Windy sejak kecil pun berujung manis.
Prestasi yang diraih Windy di level remaja dan junior.
Akhirnya membawanya secara resmi bergabung di pelatnas.
Angkat besi Indonesia di awal tahun 2019.
Barat ini kemudian mengukir 3 rekor dunia remaja di kelas 49 kg pada kejuaraan angkat besi Asia 2019 di Tiongkok akhir April.
Dari sebelumnya kan sebelumnya ada tes triwulan, 3 bulan sekali, di situ juga udah ditargetin gitu. Buat mecahin rekor yacht itu, world record itu. Level youth memang dia number one ya, nomor satu.
Tapi untuk singkat.
Dengan sisa waktu 6 bulan ini.
Ya masih ada kekurangan.
Ya, evaluasi kemarin dengan.
Untuk hasil di SEA Games nanti.
Mudah-mudahan dia dapat medali.
Dengan potensi yang dimilikinya,
Windy memang dipersiapkan untuk
Dapat menjadi penerus Sri Wahyuni Agustiani.
Lifter putri Indonesia.
Peraih medali perak di Olimpiade 2000.
Pasti semua atlet lah, mungkin dari
Dari atlet-atlet kecil gitu kan, maksudnya yang baru-baru.
Ke atlet-atlet yang udah senior.
Pasti semuanya pengen juara Olimpik kan.
Tapi ya tergantung.
Rezeki juga yang penting.
Cantika berusaha dulu.
Ya apa sih hasilnya tergantung.
Yang di atas. Perjalanan Windy Cantika sebagai atlet angkat besi masih akan sangat panjang. Untuk saat ini,